Selamat pagi emak, selamat pagi abah. Mentari hari ini.
Belum belum emak banget sih, belum belum.
Tapi kalau ngomongin soal Abah dan Ma, pasti Anda ingat banget dong sama keluarga Cemara.
Itu loh, sinetron tentang keluarga yang mampu menghadapi tantangan hidup dengan cara yang bersahaja.
Iya, tadi yang sudah saya pernah bilang, jadi saya ini tumbuh kembang, tumbuh kembang lagi.
Ditemani sama cerita Keluarga Cemara hampir setiap hari waktu itu ya nonton Keluarga Cemara.
Jadinya hafal banget ada Abah, ada Emah, ada siapa.
Nah, ternyata pemirsa sekarang film itu akan di, bukan lagi akan ya, sudah bahkan ya.
Ini bisa dinikmati di layar lebar mulai hari ini 3 Januari 2019.
Nah, seperti apa kira-kira ceritanya?
Kita lihat yang satu ini.
Anda masih ingat sinetron legendaris Keluarga Cemara?
Ya, sinetron yang tayang tahun 1999 ini memang memiliki cerita yang sangat kental tentang ketenangan.
Dan kehangatan sebuah keluarga.
Kita bakalan di sini selamanya.
Untuk bernostalgia, rumah produksi Visinema Pictures bekerjasama dengan Ideosource dan Kaskus.
Menggarap film Keluarga Cemara yang diangkat dari sinetron legendaris Keluarga Cemara.
Dalam cuplikan trailernya, film ini menunjukkan keluarga Abah dan Emak yang seketika jatuh miskin.
Film Keluarga Cemara diperankan oleh Ringgo Agus Rahman sebagai
nirina zubir sebagai emma

Dan aktris cilik pendatang baru yang tidak lain adalah putri selebritas Dwi Sasono dan Widi Mulia, Widuri Putri sebagai Ara.
Selain itu, penyanyi dan aktris Bunga Citra Lestari dipercaya untuk menyanyikan kembali lagu Harta Berharga.
Yang dijadikan sebagai lagu latar film Keluarga Cemara.
Nah, film Keluarga Cemara bisa dinikmati di seluruh bioskop tanah air.
Mulai hari ini, 3 Januari 2021.
Ah, langsung aja lah sekarang kita ngobrol nih sama para pemainnya.
Ada emak, yaitu Nirina Zubir.
Anggia Karisma serta Gina S. Nur sebagai produser dalam film Keluarga Cemara.
Selamat pagi semuanya.
Eh, tadi dulu dong, harus dinyanyiin dong. Oh, Kan
Ada lagunya.
Kan, enggak kan selamat pagi Mak.
Gimana gimana pagi ini seger ya, Emak dan para kakak-kakak produser?
Mau di casting lagi.
Oh, ikut casting kemarin.
Enggak, belum sempat, belum sempat.
Gak laporan ke casting.
Tapi kita ngomongin soal keluarga Cemara.
Ganti topik ya.
Udah merah. Udah.
Di mukanya.
Kita ngomongin soal keluarga Cemara nih.
Mbak dan juga Anggia dan juga Gina.
Ini kan diadaptasi dari cerita lama yang orang tuh udah mendaging banget gitu.
Mendarah daging gitu.
Keluarkan dong, kamu kan udah nonton, jadi keluarkan dong.
Cepat-cepat berkeluarga.
Papa gitu ya. Anyway.
Jadi ngomongin Hanum ini gimana sih? Saya sih. Ini.
Film siapa sebetulnya?
Bukan Korea Cemara ini.
Coba dong diceritain kok bisa ide pertama mengadaptasi film Keluarga Cemara ini untuk diangkat ke layar lebar?
Sebenarnya kalau dari awalnya tuh ini.
Gue tuh belum, enggak, gue nggak mau.
Bulu matanya. Baru mulai.
Jadi ini berangkat dari kegelisahan kita sebenarnya gitu.
Saya waktu itu sama Angga di sebuah perjalanan pulang ke rumah.
Kayak kita butuh bikin film lagi ya Enta gitu.
Film untuk keluarga, film anak, buat Rigel awalnya tuh buat anak kita gitu. Terus.
Tapi film keluarga macam apa nih yang mau kita angkat gitu.
Terus ketemulah sama Gina, terus Gina juga ngobrol gini, kita bikin Keluarga Cemara yuk gitu.
Terus itu teh di 2017 ya gitu.
Terus kita kira ngobrol.

Terus kita ngobrol, minta izin juga ke Mas Wendo gitu.
Terus yang menyenangkan adalah Mas Wendo memberikan restu dan izinnya.
Dan yang paling menyenangkan adalah waktu itu Mas Wendo membebaskan kita untuk membuat our versions.
Tanpa menghilangkan value daripada basicsnya.
Bahwa kita merasa bahwa film Keluarga Cemara tuh punya value yang tidak lekang oleh.
Waktu value kejujuran, nilai luhur bahwa lagi-lagi keluarga adalah harta yang paling berharga itu sih.
Apa our version yang ditarik sekarang ini kira-kira apa aja misalnya?
Kita tetap ya mengusung kekeluargaan, tapi yang kita bawa adalah relevansinya terhadap isu keluarga yang kini.
Gitu. Kekinian lah gitu ya. Gitu.
Karena saya sama Gina percaya akar daripada kita bertumbuh sebagai manusia.
Awal mulanya adalah keluarga.
Nah, value itu yang kita coba rangkai di dalam cerita ini.
Dan sebelum cerita ini kita develop, kita juga melakukan riset ya waktu itu ya, Gin ya.
Ke 150 koresponden keluarga Indonesia gitu.
Jadi kita juga menata problem apa sih yang sedang dihadapi oleh keluarga Indonesia zaman now gitu.
Jadi tantangannya adalah bagaimana membuat cerita yang personal, kemudian.
Dari karya yang kita ada, saya sama Anggia tuh dari SD.

Gimana sebenarnya tuh kuncinya itu sih.
Bagaimana membuat karakter-karakter Abah, Emak, Eis, Ara, dan termasuk Agil.
untuk tetep relevan di tahun dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas dan kedepannya gitu

karena kan pasti yang menandai adalah nilai klasiknya itu kan
Nilai yang menarik adalah nilai klasiknya.
Bahwa keluarga tuh harus harmonis, keluarga itu tuh harus saling mendengarkan.
Harus punya komunikasi yang baik gitu.
Masalahnya beda. Nah, di situlah kira fungsi kita riset ke 150 keluarga.
Yang pada saat itu baru keluar dari nonton film Avengers.
Saking nggak ada film keluarga.
saking nggak ada film keluarga
Jadi karena sekarang ini pilihannya gitu.
Untuk membawa anak-anak ke bioskop ya harus nunggu film Hollywood dulu.
Dan belum tentu cocok untuk semua umur.
Akhirnya udah kan, nah di situ tuh barulah mulai muncul masalah-masalah.
Yang ternyata tuh deket tapi kita suka miss gitu.
Bahwa ternyata banyak orang tua yang ngerasa karena dia udah capek.
Dia ingin kehidupannya lebih baik buat anak-anaknya.
Dia capek kerja, tapi masalahnya di rumah tuh adalah komunikasi.
Tapi sisi lain mereka juga ngerasa.
Aduh, ngurus anak tuh repot, ayo dong sekolah, lingkungan luar membantu saya. Nah,
Dan di sisi lain kita juga ngecek apa sih yang sebenarnya dia pengen di.
Keluarga Cemara tuh harus ada gitu, bahwa lingkungannya harus asri.
Aba emahnya harus seperti gimana gitu, itu yang kita gabungin.
Tetap nggak boleh hilang tuh.
Nggak boleh hilang dan itu kuncinya adalah cari cast pemain yang tepat.
Kita tuh beruntung banget sih punya dapet Ringgo, Nirina.
Empat ini adalah empat ini.
Empat orang ini adalah aktor yang mengisi penulisan.
Dan mereka begitu cerdas, mereka bisa ngasih sisi lain dalam acting mereka.
Dan ya percuma kita bikin dialog bagus, adegan bagus, kita promo dan lain-lain.
Kalau yang ada di dalam layar nggak maksimal.
Oh iya loh, lagi. Kurang tidur lebih tepat.
Keluarin aja Mas, keluarin.
Ini Rina ngomongin soal peran emak pertama kali ini Rina.
Di offering untuk menjadi sosok emak yang kita tahu Nirina itu kan bawaannya gembira, ceria.
Harus tiba-tiba jadi emak yang iya kalem gitu.
I thought memang dari pertama kali ditawarin kan karena kita udah tahu pemeran abahnya tuh Ringgo.
So I'm like, okay, kayaknya mereka membawanya ke arah sini nih gitu.
Maka pilihannya Nirina dan Ringgo.
Even I self, maksudnya myself gitu, bener-bener yang kayak, oke, kayaknya mungkin mereka yaudah deh, mungkin komedi kali ya gitu. Aha. Terus.
Waktu itu casting, begitu casting pun juga benar-benar dikasih awal tuh yang wah kok ini berat banget ya gitu.
Tapi ya oke lah, mungkin ini kan casting ya gitu ya, udah mainkan dulu gitu.
Terus abis itu ngobrol sama Yandi kan, direkturnya juga.
Terus ternyata pas lagi ngobrol itu adalah salah satu juga apa pengestingannya juga gitu loh.
Udah, terus udah gitu tiba-tiba udah ditelepon lagi, ya udah dapet.
Kita ngobrol terus ngeliat skripnya.
Dan itu juga melalui beberapa tahap perubahan ya.
Maksudnya yang tadinya juga memang agak not really comedic banget sih, tapi maksudnya juga agak komedi.
Terus kemudian agak bergeser lagi.
Kemudian lama-lama mungkin mulai agak serius, hey hey hey hey hey.
Baru di situ mulai mempertanyakan, Bu Ibu.
Kalian yakin?
Di situ tuh baru nanya.
Pas lagi pertamanya sih masih santai banget, begitu mulai bergeser tuh.
Mulai mempertanyakan diri sendiri.
Memang kenapa alasannya pilih Ringgo dulu sebagai Abah, lalu ada Nirina sebagai Emak, dan juga cast-cast yang lain kan pasti ada pertimbangan-pertimbangan.
Sosok Abah Emak ini kan udah melekat banget ya di kepala saya nih.
Kalau Abah itu Ya kemudian apa sudah agak tua, agak ya pokoknya image itu ada lah gitu ya. Adi Kurdi.
Terus masuk ke Nirina, masuk ke Ringgo itu gimana awal?
Kita waktu cari pemain tuh bener-bener ini tuh kita mau jujur aja.
Bahwa ini adalah film yang keluarga baru, keluarga muda yang seumuran saya sama Anggia itu tuh bener-bener ketika datang nonton tuh bisa relate dengan apa yang ada di layar gitu.
Dan itu tuh kita mau jujur banget ya, Nggi ya.
Karena ya itu adalah ya energi terbesar kita untuk bikin film gitu.
Terus kemudian dan kalau Abah itu benar sejak awal tuh Ringo.
Emang udah Ringo ya.
Kayak, oh, abah zaman now teh kayaknya si eta nya.
Gitu. Walaupun kita ada beberapa option ya gitu.
Tapi begitu kayak ngelihat dia gitu.
Terus ada satu film pendek yang waktu itu aku sama Gina yakin bahwa Ringgo nih punya kekuatan dan kemagisan yang kalau dia udah kerasukan karakternya, dia bukan komedian gitu loh.
Bahwa ketika kita percaya dua orang ini kita kawinin, justru range mereka tuh jauh lebih lebar.
Karena dua-duanya kan dasarnya ini ya, apa namanya?

Ya komedi lah gitu.
Banget gitu ya.
Berteman sekali.
Dipancing dikit langsung keluar biasanya.
Maksudnya kayak saya selalu bilang gitu, karena banyak banget yang lupa bahwa ya namanya aktor komedian tuh depannya tuh adalah kata aktor gitu.
Justru ketika aktor bisa masuk ke ranah komedi, itu berarti dia punya kecerdasan yang sebenarnya tuh jauh lebih dalam dibanding aktor-aktor yang belum masuk ke genre komedi.
Komedi itu kan kalau nggak orang ketawa.
Kalau orang dia nggak bisa banget digini. Mau mandi
Maksudnya jadi ini tuh gue tuh gemes sebenarnya ketika ngelihat kayak Ringgo sama Nirina tuh selalu komedi-komedi karena ini dua orangnya tahu banget, kita tahu banget.
Potensinya tuh gede banget.
Nirina ketika datang ke casting itu bener-bener mobilnya kayak gede banget ya gitu.
Ini siapa sih mobil gede?
Terus yang puk deh, karena badannya kecil dia lompat dengan pakai daster tanpa make up.
Itu segitu, itu dedikasi gitu kan. Berarti kan dia udah punya kenyamanan dengan dirinya sendiri untuk enggak ya nggak peduli nih dengan apa orang yang lihat dan mau bener-bener orang pure sama actingnya aja gitu.
Nah, yang susah adalah pokoknya nyari emak tuh susah banget, nyari anak-anak tuh susah banget.
Sampai kita open casting udah nyerah sampai akhirnya terima kasih Instagram.
Banget ya Widuri sama Zara.
bukan instagram sangat membantu
Oke. Nah, ini tapi kan kalau ngomongin soal penggarapan film, ngelihat juga, saya kebetulan udah nonton kemarin pas premier, beruntung sekali, terima kasih teman-teman sudah diundang.
Senang banget bisa nonton gitu. Apa sih obstacle yang terjadi gitu selama ini?
Mungkin bisa jawab ya.
Hal yang sekiranya ada-ada aja nih kejadian pas lagi syuting gitu.
Kalau lagi syuting sih sebenarnya.
Kalau buat kita tuh.
Terus di puncak itu.
Ya udah lama banget ya nggak ke puncak gitu. Iya.
Karena kan ya kita udah pikirnya aduh macet dan segala macam gitu.
So, tapi kita akhirnya ke sana syuting dan dingin sekali ternyata.
Terus abis dari situ apa namanya? Jadi kita kalau misalnya nih lagi ngobrol nih ya, ini penggambarannya.
Eh, bentar ya gitu, ambil kopi dulu, set, ngambil kopi.
Huh, kok tadinya cerah jadi tiba-tiba kabut.
Just like seperberapa detik gitu.
Jadi kita syuting seminggu sebelum gerhana bulan ya.
Bulan total, jadi udara tuh super buruk gitu.
Yang angin-angin dan suhunya sampai 10 derajat.
Lagi kan kita kan di lokasi gitu kan.
Nah, yang lain tuh kan di luar.
Dengan tendanya gitu kan.
Mereka saking sudah terbiasanya, ini lagi, oke action.
Yandi, direkturnya, dia berdiri, dia pegang tenda.
Terus terus terus. Terus.
Anginnya udah berhenti, dia turun lagi.
Udah nggak ngaruh ya? Udah terbiasa.
Kalau nggak digituin tendanya bakal terbang.
Terbang, jadi harus dipegangin.
Oke, ini kita harus terbatas waktu nih teman-teman, sayang banget.
Yang terakhir, mulai hari ini Keluarga Cemara tayang ya di semua bioskop.
Silakan satu-satu, apa yang kira-kira membuat film ini deserve banget untuk ditonton?
Film yang saya yakin jadi pembuka awal tahun yang menghangatkan keluarga.
Karena lagi-lagi kita membutuhkan satu film keluarga gitu ya.
Dan saya harap ini menjadi awal tahun yang bisa mengajak keluarga untuk kembali lagi.
Menikmati kebersamaan, keceriaan, dan mengawali tahun 2019 dengan penuh sukacita.
Kalau keluarga kan selalu ngomongin soal kenangan ya.
Kalau misalnya dulu kita mengenang keluarga dengan nonton Keluarga Cemara di TV.
Ini akan jadi pengalaman yang menarik banget, kenangan yang menarik banget sama anak-anak gitu di bioskop.
Nirina, singkat aja sebelum kita closing.
Bawa keluarga, bawa lengkap ya.
Maksudnya kakak, adik, ibu, bapak, nenek, tetangga semuanya dibawa ke bioskop.
Karena ini adalah untuk semua.
Umur aman sekali.
Dan langsung silahkan bermemorian bersama keluarga.
Hanum mau berkeluarga?
Oke, teman-teman, terima kasih ya sudah datang ke studio Good Morning. Nomor telepon nggak ada siapa jadi. Oh iya, oh, siap siap. Terima kasih.
terima kasih ya semuanya
Filmnya ya. Terima kasih sudah membuat film keren.
Ntar di tag lah di Instagram.
Oke.